Di tengah polemik stok beras yang menipis, muncul kasus hilangnya stok beras di gudang Bulog sebanyak 500 ton di Kabupaten Pinrang, Sulawesi Barat.
Rencana pemerintah impor beras pun ditentang oleh para petani.
Lalu apa yang menyebabkan pemerintah harus impor beras untuk memenuhi cadangan beras?
Kita akan ulas untuk Anda sengkarut stok beras pada hari ini.
Dan sebelum kita masuk bagaimana sebenarnya kasus stok beras ini terjadi, kita harus langsung ke kronologinya terlebih dahulu.
Pada Rabu 16 November, Dirut Bulog Budi Waseso menyarankan pemerintah untuk impor beras akibat menipisnya stok cadangan beras pangan yang kini ada hanya separuh dari target pemerintah, yaitu adalah 1,2 juta ton.
Ini adalah target dari pemerintah.
Harus mempunyai cadangan.
Sebanyak 1,2 juta ton.
Dan sehari setelah pemerintah melalui Kementan sebenarnya membantah kabar tersebut, bahkan Kementan juga mengatakan per Desember 2022 produksi beras akan surplus 1,8 juta ton.
Jadi ini data dan di lapangan sebenarnya ada kejanggalan data di sini ya.
Lalu di hari yang sama pada 17 November juga muncul berita Kepala Bulog Kabupaten Pinrang dicopot akibat hilangnya 500 ton beras yang ada di gudang Bulog Kabupaten Pinrang.
Dari kasus ini, kepolisian pun juga memeriksa 5 orang saksi dan 5 saksi yang diperiksa tersebut merupakan dari pihak Bulog dan juga rekanan. Berdasarkan data dari cnnindonesia.com, 500 ton beras diduga dijual tidak sesuai prosedur terhadap mitra.
Dan menurut mantan Kepala Bulog Kabupaten Pinrang
Dirinya merasa ditipu terkait hilangnya 500 ton beras tersebut.
Dan dirinya juga meminjamkan 500 ton beras ini kepada mitra dengan jaminan dua sertifikat tanah yang ternyata tidak valid.
Dan ini adalah mantan pemimpin Bulog di Pinrang merasa dia ditipu ya oleh rekannya.
Oke, dan langsung saja kita masuk ke isu impor beras yang mencuat.
Setelah perbedaan pendapat antara Bulog dan juga Kementan mengenai jumlah stok beras.
Wacana impor beras pun ini muncul untuk memenuhi kebutuhan.
Dan perlu diketahui rata-rata kebutuhan beras nasional sekitar 2,5 hingga 2,6 juta ton per bulan.
Dan target pemerintah sendiri dalam stok cadangan beras ini sebanyak 1,2 juta ton.
Namun jumlah beras yang kini ada di gudang Bulog hanya separuh dari target, yaitu hanya
Atas kekurangan ini pun, Bulog juga berusaha memenuhi stok beras dengan cara membeli secara komersil.
Dan hal ini juga dilakukan tentunya untuk cadangan stok beras ini dapat memenuhi target.
Namun permasalahannya ini timbul karena para pengusaha enggan menjual berasnya kepada Bulog.
Dan kita lihat memang pengusaha ini tidak mau menjual beras ke Bulog.
Kenapa? Karena memang mereka merasa targetnya.
Target yang mereka jual ini sebenarnya tidak sesuai dengan target pasar Bulog.
Dan memang Indonesia yang pernah dikenal sebagai negara lumbung padi.
Kini justru harus mendatangkan beras dari luar negeri.
Tidak sinkronnya data mengenai jumlah stok.
Cadangan beras membuat sengkarut permasalahan perut ini menjadi tidak jelas.
Dan impor beras juga dinilai sebagai solusi.
Namun hal ini ditentang oleh para petani.
CNN Indonesia Business dan Referensi akan kembali dengan informasi menarik lainnya.
Tetaplah bersama kami.